Bersamaan dengan penyerahan daftar isian pelaksanaan anggaran,
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyampaikan akan memperkuat mekanisme penyerahan untuk dana desa.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi salah sasaran pemberian dana desa.
Hal itu disampaikan Menkeu Sri Mulyani usai memberikan daftar isian pelaksanaan anggaran.
Di kementerian, lembaga, dan daftar alokasi transfer ke daerah serta dana desa pada Kamis siang.
Tahun 2020, pemerintah mengeluarkan 72 triliun rupiah untuk dana desa.
Jumlah ini naik 2 triliun rupiah dibanding tahun sebelumnya.
Menkeu menjelaskan akan bekerja sama dengan Menteri Dalam Negeri dan Menteri Desa.
Untuk memverifikasi desa-desa yang resmi dan berhak mendapatkan dana desa.
Serta membatalkan dana desa yang tidak terverifikasi.
Menteri Keuangan juga akan menggunakan mekanisme transfer dana yang tidak masuk langsung ke penanggung jawab desa. Kedua, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan diterima.
Hal ini untuk menghindari penyalahgunaan dana desa di desa itu sendiri. Ketiga, teman-teman.
Ya, beberapa pos memang meningkat, dana desa dari 70 ke 72 triliun.
Kemarin yang pembahasan mengenai apakah seluruh desa itu adalah desa yang legitimate, verified.
Kita sekarang bekerjasama dengan Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Desa.
Untuk benar-benar bisa mengidentifikasi beberapa yang diidentifikasi atau yang disinyalir.
Bukan merupakan desa-desa yang legitimate mendapatkan.
Kita juga punya mekanisme agar transfer tidak otomatis.
Langsung kepada account tanpa ada verifikasi.
Jadi kita akan memperkuat dari mekanismenya itu.